Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Aib adalah bagian dari masa lalu setiap orang yang tidak boleh disebarkan.
Apalagi dengan maksud menjelekan.
Dalam Islam, setiap muslim diperintahkan untuk senantiasa menutup aib.
Baik aib diri sendiri maupun orang lain.
Sebagaimana Rasulullah SAW bersabda,
Barang siapa membuka aib saudaranya,
Niscaya Allah akan membuka aibnya.
Dan siapa yang dibuka Allah akan aibnya.
Niscaya Allah akan menunjukkan aibnya.
Pemirsa sudah hadir bersama saya di studio untuk membahas tema terkait tutupi aibmu ini.
Seperti biasa Ustadz kesayangan kita semua.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bagaimana dengan tema hari ini?
Menarik ya, Ahilman ya.
Nanti kita akan bahas.
Bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa melayangkan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Kenapa sih kita betul-betul diperintahkan oleh Allah?
Dan dianjurkan oleh Rasul juga untuk diam dan tidak membuka aib kita kepada orang lain.
Kalau kita bicara tentang sifat dasar manusia.
Manusia itu tempatnya salah dan tempatnya lupa.
Jadi ketika manusia berbuat salah, ketika manusia berbuat dosa.
Memang itu tempatnya.
Maka ketika seseorang berbuat dosa, segera dia bertobat.
Ketika seseorang berbuat salah, segera dia perbaiki diri.
Salah satu proses yang bisa dia lakukan adalah tutup aibnya.
Ya karena Allah sudah menutupnya.
Sesungguhnya Allah itu maha pemurah dan maha penutup.
Allah mencintai orang yang punya rasa malu.
Dan Allah juga mencintai orang yang senantiasa menutup aibnya diri sendiri.
Kalau kita bicara aib.
Semua orang pasti punya aib.
Sudah Allah tutup aib itu.
Dia malah buka aib itu.
Sikap yang harus kita hadirkan adalah.
Jangan sampai Allah sudah menutupnya.
Tapi kemudian engkau membukanya dengan menceritakan kepada si A, si B tentang apa yang kamu lakukan.
Ada satu peringatan dari Nabi SAW.
Yang ada di hadis riwayat Muslim kalau tidak salah.
Semua kesalahan umatku itu dihapuskan, dimaafkan.
Kecuali orang yang.
Siapa itu mujahir?
Mujahir itu adalah orang yang senantiasa membuka aibnya.
Di malam hari.
Aku dulu, aku kemarin malam begini, begini, begini, begini.
Di siang hari dia buka.
Allah sudah menutupi aibnya.
Tapi kemudian dia membukanya.
Berarti dia sama saja kan.
Membangkang kepada Allah.
Melupakan kebaikan Allah.
Mengabaikan rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kan di antara rahmat Allah yang paling besar kepada kita apa?
Allah menutupi aib-aib kita.
Di antara bentuk sayangnya Allah kepada kita adalah.
Allah menutupi kesalahan kita.
Setiap kesalahan kita.
Ditandai dengan nuktah.
Titik hitam di tubuh kita.
Tubuh kita pasti warnanya adalah hitam pekat.
Tapi Allah tutup aib-aib itu.
Maka satu ketika ada kisah nih.
Ada seorang laki-laki atau seorang pemuda.
Pernah menolong seorang perempuan.
Tidak sampai di situ.
Dia nolongnya kebablasan.
Sampai kemudian menjinahi perempuan tersebut.
Pemuda ini kepada Umar bin Khattab.
Aku pernah menolong seorang perempuan.
Tapi aku malah melakukan ini, ini, ini.
Apa jawaban Umar?
Sesungguhnya Allah telah menutup aibmu.
Seandainya engkau tidak menceritakannya kepada diriku.
Nah, singkat cerita di situ ada Nabi SAW.
Ketika Nabi mendengar cerita itu.
Nabi malah pergi.
Jadi istilahnya menunjukkan sisi.
Jangan gak nyaman.
Padahal Allah udah nutup.
Kenapa sih harus diceritain?
Maka ketika Nabi seraya pergi, kemudian turunlah ayat kan.
Surat Hud ayat 114 nih.
Dan dirikanlah sholat.
Di sepanjang hari.
Dari mulai pagi sampai petang.
Dan sebagian malam dari dirimu.
Maksudnya dirikan sholat.
Sesungguhnya kebaikan itu.
Yang demikian itu adalah sebaik-baiknya.
Pengingat bagi orang yang mau mengingat.
Jadi maksudnya apa?
Kalau ada orang yang pernah punya aib.
Terus sibukkan dengan kebaikan.
Karena kebaikanmu sekarang.
Bisa nutupi aib-aibmu yang dulu.
Kita masih ingat.
Dengan mengingat itulah kita jadi nyesel ngelakuin itu.
Tobat juga ya.
Taubat juga pada akhirnya sehingga kita meninggalkan.
Maka proses menutup aib itu.
Yang bisa kita hadirkan.
Agar gerbang kebaikan itu kita dapatkan.
Dia berharap kepada Allah.
Agar kemudian aib ini ditutup sama Allah.
Dan pada akhirnya Allah bimbing kita untuk melakukan kebaikan.
Dan kemudian nanti Allah membimbing kita untuk bertobat.
Dan kita akan diampuni oleh Allah dosa-dosanya.
Setiap manusia itu punya salah.
Kullu bani Adam khata'un.
Setiap orang punya salah.
Wa khairul khatta'ina at-tawwabun.
Dan sebaik-baiknya orang yang pernah berbuat salah.
Adalah orang yang bertobat memperbaiki diri.
Jadi kalau udah salah.
Jangan dibuka aib.
Allah udah nutupin nih.
Kalau dengan menutup ini.
Bisa membuatmu untuk bertobat, tutup.
Kalaupun kita menceritakan ke orang.
itu bukan salah
Kemudian jelas ya gamblang gitu.
Bahwa aku tuh dulu begini, begini, begini.
Kecuali ada motivasi.
Ada ajakan orang bertobat dengan dirinya.
Nah, itu boleh.
Tapi sejauh mana kita bisa mempertanggungjawabkannya.
Ketika orang mendengarkan kisah kita.
Dulu pernah begini, begini.
Dia juga dulu pernah begitu. Kenapa?
Jadi yang lebih baik itu menceritakan hikmah dibalik apa yang pernah dia lakukan.
Bukan bangga gitu.
Dalam artian aku pernah ngalamin kayak gitu.
Udah hatam lah. Ya.
Kadang-kadang ada bahasa gitu kan.
Kita mah udah hatam lah kayak gitu.
Kita udah sampai dijelasin semua aibnya. Nauzubillahimindzalik.
Karena Allah sudah menutupnya.
Jangan sampai engkau membukanya.
Padahal Allah telah menutupnya.
Jadi ya jangan bermudah-mudah.
Membuka aib kita ke orang lain.
Bahkan mungkin ke pasangan sendiri nggak sih, Ahilman?
Kita nih diizinkan bisa punya pasangan.
Kita tahu kalau kita ceritakan ini akan mengantarkan kemadorotan.
Akan mengantarkan sesuatu yang mungkin tidak akan mendatangkan kemaslahatan.
Kalau dengan menutupnya, dengan menjaganya, dengan tidak menceritakannya.
Akan mendatangkan kebaikan, lebih baik jaga.
Gak usah kamu buka.
Khawatirnya ketika dibuka malah memperpanjang persoalan.
Atau mendatangkan kemadorotan.
Maka tutup aib itu sebagai bagian kau menjaganya.
Nah, sekarang bayangkan.
Aib diri sendiri aja.
Jadi Iya, harusnya level. Luar biasa kan?
Untuk menutupinya harus benar-benar kita jaga ya.
Punya diri kita aja.
Yang kita punya hak untuk menceritakannya.
Kan secara hak boleh dong.
Tapi Allah memerintahkan kita.
Nah, sekarang bagaimana dengan aib orang lain?
Jangan malah kita menutup aib sendiri, tapi justru membuka aib orang lain.
Maka hati-hati ketika kita diizinkan mengetahui aib orang lain kan.
Ketika kita menyampaikan lagi kepada orang lain.
Itu jadi gibah kan?
Kalau salah jadi fitnah.
Tapi itu tadi, misalnya ada orang yang bermudah-mudahan kemudian membuka aib orang lain.
Itu juga itu tadi ya.
Peringatannya jelas sekali.
Allah akan buka.
Barang siapa yang membuka aib saudaranya di dunia, maka nanti Allah akan buka aibnya di akhirat.
Tidak sanggup ya Allah.
Barang siapa yang menutup aib saudaranya di dunia, maka Allah pun juga akan tutupi aib dirinya ketika nanti di akhirat.
Setiap kita punya aib.
Setiap kita punya dosa.
Kadang ada orang yang terlalu sibuk dengan dosa orang lain karena apa alasannya?
Karena dia tidak sibuk melihat aibnya sendiri.
Ada bahasa gajah di seberang lautan terlihat.
Semut di seberang lautan terlihat.
Gajah di pelupuk mata tidak terlihat.
Seperti itulah aib kita.
Kadang kita pandai melihat aib orang lain.
Tapi kita tidak pandai melihat aib diri kita sendiri.
Padahal hakikatnya setiap orang pasti punya aib.
Bedanya ada orang yang mungkin lagi dibuka aibnya.
Sehingga orang mengetahui aibnya, sedangkan kamu sedang Allah tutupi aibnya.
Maka hari ini kalau ada seseorang yang dibuka aibnya, bukan berarti dia hina.
boleh jadi adalah seseorang
Boleh jadi adalah cara Allah mencintainya.
Agar Allah kemudian membuat dia berubah ketika dia dibuka aibnya di dunia.
Apalagi belum sampai, ibarat kata nyawa belum sampai kerongkongan ya.
Ahilman, itu artinya pintu tobat masih terbuka, Masya Allah.
Nah, termasuk kita juga yang hari ini lagi ditutupi aibnya juga jangan kemudian merasa bahwa.
Karena boleh jadi.
Kelak Allah akan bukakannya di akhirat.
Jadi kalau Allah sudah nutupin aib kita, segera minta ampun, bertobat kepada Allah.
Semoga kita dilindungilah sama Allah.
Ahilman, kalau misalnya begini, ini kasus misalnya.
Dalam rumah tangga, let's say begitu ya.
Kemudian kita menceritakan aib pasangan gitu ya.
Ke anggota keluarga yang lain.
Berharap misalnya minta untuk dimediasi misalnya.
Atau untuk dalam rangka mencari solusi.
Tapi ya itu tadi harus membuka aib pasangan kita.
Itu diperbolehkan nggak?
Kepada siapa bicaranya?
Nah, itu penting ya poin.
Makanya harus cari.
Fas'alu ahli dzikri in kuntum la ta'lamun.
Maka bertanyalah kepada ahli zikir, ahli ilmu jika engkau tidak mengetahui.
Maksudnya kita juga harus pilih-pilih cerita sama siapa gitu.
Apakah orang ini amanah?
Apakah benar orang ini bisa menyelesaikan persoalan kita?
Apakah benar orang ini arif, bijak?
Jadi pertimbangkan dengan matang.
Kan tidak semua kita ngerasa bahwa dia usianya lebih tua kok.
Tidak semua yang lebih tua itu menunjukkan kedewasaan.
Dewasa itu bukan tentang angka kan?
Dewasa itu kan tentang kearifan kita melihat sesuatu dan cara pandang kita melihat apa yang terjadi gitu.
Jadi ya sebaiknya pilih-pilih juga kalau mau cerita.
Dan ketika kita menceritakan sama orang, maka kita harus berpesan sama orang itu untuk amanah.
Jangan ceritakan ini kepada orang lain.
Dan betul-betul harus orang yang bisa dipercaya.
Nah, khawatirnya kalau kita sembarang cerita, ujungnya bukan menyelesaikan persoalan, tapi malah menambah persoalan.
Makanya termasuk nih kalau kita punya aib nih kan kita suka cerita sama orang ya.
Cari guru yang tepat, yang bisa nutupin aib kita.
Karena ketika orang tahu aib kita dan ketika dibuka, kan ada dua orang.
Ada orang yang jadi tobat dengan ketika dibuka aib, ada orang yang makin keterlaluan.
Ah udah deh, udah dibuka ini kok. Orang udah pada tahu.
Ini udah kepalang basah.
Nah, ini kadang-kadang karena kita salah komunikasi di awal dan salah memilih orang, jadi malah tidak mendatangkan kebaikan.
Oke, Ahilman kita lanjutkan.
Pada segmen berikutnya, pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Atau membongkar perilakunya? Apakah itu sama dengan membuka aib seseorang? Terima kasih banyak.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Ahilman, tadi ada pertanyaan langsung dari netizen.
Dari Mbak Servita ya, seorang ibu rumah tangga.
Kalau kita melihat sesuatu yang sifatnya tidak pantas, tidak baik atau kejahatan misalnya.
Terus kita melaporkan atau membukanya, apakah itu menjadi bagian dari membuka aib seseorang?
Iya, di antara yang diperbolehkan adalah profesi seorang saksi misalnya.
Enggak apa ya, pengacara.
Gitu ya, penyidik gitu untuk kemudian mencari kesalahan orang.
Yaitu itu untuk membongkar kasus atau untuk mengungkapkan kebenaran.
Tidak masalah.
Tidak jadi persoalan.
Karena yang dia inginkan adalah mengungkap tabir kebenaran yang diinginkan.
Sehingga bisa terang benderang mana kebenaran yang sesungguhnya. Gitu.
Kalau ada tujuan ya tidak jadi persoalan.
Yang tidak boleh tadi itu.
Yang gak ada angin, gak ada hujan karena kita benci.
Nggak dengki sama dia, dendam sama dia, kemudian kita buka gitu.
Nah, itu yang tidak boleh.
Tapi kalau untuk mengungkap kebenaran, boleh-boleh saja.
Apalagi kalau ada kita melihat kedoliman ya misalnya ya.
Kita harus menjadi orang pertama misalnya yang harus berada di garda depan untuk
Kalau misalnya kita tahu ya.
Karena kalau kita misalnya menutupi kejahatan itu kan sama kategorinya dengan tadi tuh.
Tolong menolong dalam keburukan.
Maka kita menghindari itu kan.
Kalau ada kezoliman, kalau ada kemungkaran yang kita tahu itu.
Maka sebaiknya yang pertama sih jangan dibuka ke orang ya.
Nasihati orang tersebut.
Karena khawatirnya ketika dibuka malah tadi yang sebaliknya gitu.
Bukan dapat kebaikan malah jadi keburukan bagi orang tersebut.
Maka ya tidak ujuk-ujuk kan kita diizinkan bisa tahu aib orang.
Pasti ada kisah, ada cerita, dan ada takdir dari Tuhan, dari Allah untuk kita gitu.
Ahilman, bagaimana supaya kita tuh tidak sibuk lah memikirkan aib kita.
Atau mungkin bahkan sibuk memikirkan aib orang lain.
Jawabannya adalah perbanyak muhasabah.
Di antara sebab mengapa hidup kita terasa berat.
Salah satunya adalah karena jarang muhasabah diri.
Atau lupa muhasabah diri.
Kita lebih sibuk dengan aib dan kesalahan orang lain.
Sehingga tidak ada waktu untuk melihat aib diri kita sendiri.
Padahal kalau kita sering bermuhasabah, melihat apa yang pernah kita lakukan.
Itu akan jauh lebih banyak sebenarnya.
Kesalahan daripada orang lain yang kita tahu itu.
Kalau ada orang yang menghina kita gini.
Oh, kamu mah begini, begini, begini.
Jangan sakit hati juga.
Karena bisa jadi.
Apa yang dia sangkakan kepada kita tuh jauh lebih baik dibanding apa yang dia tahu yang sebenarnya tentang kita.
Jadi misalnya nih.
Ih, si Hilman mah banyak ngomong kata gitu ya.
Ya alhamdulillah gitu mah ya agak lebih baik.
Dia nggak tahu kalau kita banyak hutang gitu.
Dia nggak tahu kalau kita banyak apa gitu ya.
Kadang hinaan orang, cibiran orang ke kita itu.
Boleh jadi yang terjadi sebenarnya lebih hina dibanding orang yang menghina kepada kita.
Jadi tutup aib kita.
Jangan bangga dengan dosa.
Dan di antara dosa orang yang punya dosa itu ada empat.
Udah berdosa, bisa tambah dosa lagi ini empat. Ada empat.
Satu, orang yang merasa tidak punya dosa.
Jadi gak ngerasa punya aib, gak ngerasa punya dosa tuh ya dosa gitu.
Maka saya sering mengistilahkan.
Merasa soleh itu.
Dan merasa salah itu soleh.
Maka jangan merasa soleh.
Harusnya kayak sibuk ya memperbaiki diri ya, apa yang kurang, apa yang harus ditambah.
Jangan merasa soleh, harusnya merasa salah kan.
Yang kedua, bangga dengan dosa orang lain.
Sibuk dengan dosa orang lain dan bangga dengan dosa kita.
Kan itu sama dengan kita pintar lihat kekurangan orang.
Tapi kita gak pintar melihat kekurangan kita.
Kita pengennya kelebihannya, baik-baiknya gitu.
Padahal bangga dengan dosa kita.
Dan sibuk dengan dosa orang lain itu adalah dosa orang yang punya dosa.
Yang ketiga, tidak mau bertobat dari dosa.
Udah tahu salah, udah tahu punya aib.
Tapi dia gak mau tutup aib itu dan gak mau berbenah dari kesalahan itu.
Dan yang keempat, orang yang putus asa dengan ampunan Allah.
Aduh, itu juga dosa ya.
Itu juga dosa.
Maka jangan pernah putus asa dengan ampunan Allah.
Oke, kita punya aib, kita punya kesalahan masa lalu.
Tapi Allah itu maha pemaaf, maha penutup.
Jadi jangan putus asa.
Jangan putus asa.
terima kasih alhamdulillah
Wahai hambaku yang pernah melampaui batas ketika engkau berbuat dosa.
Jangan putus asa dengan rahmat kasih sayang Allah.
Sesungguhnya Allah akan ampuni dosamu semua.
Ketika engkau ya bertobat kepada Allah.
Maka prosesnya tuh Allah tuh memang baik.
Sangat baik sama kita.
Kalau kita bertobat dari aib itu Allah ampuni dosa kita.
Kasih nilai plus lagi gitu ya.
Dan yang luar biasanya.
Rahmat sayangnya Allah itu tidak akan pernah bisa dibandingkan dengan apa pun.
Seluruh kasih sayang seorang ibu dikumpulkan di dunia untuk mencintai anaknya.
Maka sayangnya Allah melebihi cintanya seorang ibu sama anak.
Termasuk rahmat Allah itu adalah menutupi aib-aib kita.
Maka jangan membuka aibmu.
Karena Allah sudah menutupinya.
Lagi pula kalau misalnya kita membuka aib.
Konsekuensinya kan dua.
Mungkin orang yang mendengarkan akan berempati.
Tapi bisa jadi malah tambah benci kan?
Boleh jadi begitu. Boleh jadi begitu. Gitu.
Yang dikhawatirkan begini.
Kalau kita membuka aib kita dalam arti misalnya kita berdakwah ya.
Kemudian kita ceritakan bahwa dulu kita pernah begini, begini, begini.
Kalau yang diambil adalah hikmahnya.
Jadi kita bukan menceritakan tentang masa lalu kita yang buruknya.
Tapi apa hikmah yang aku dapatkan setelah aku bertobat dari ini?
Setelah aku meninggalkan ini.
Nah, itu yang di capture sama orang.
Khawatirnya kalau orang terlalu panjang menceritakan aibnya di masa lalu. Detail lagi misalnya.
Orang akan meng-capture itu gitu.
Sehingga tanpa sadar.
Kita gak pernah tahu.
Ada orang yang malah terjerumus pada perkara yang gara-gara pernah dengar kita itu.
Kalau ditanya tentang aib kita di masa lalu itu.
Kan tidak, ya tidak semua orang mau menceritakannya ya.
Ada yang ah udah malu lah, udah cukup dulu gitu.
Lebih baik seperti itu.
Sekarang kita lebih nyongsong ke depan aja.
Itu tadi Ahilman menarik.
Bahwa ketika kita menceritakan aib masa lalu kita.
Dan kemudian ada orang yang ikut ya terjerembab dalam dosa yang sama misalnya.
Itu akan justru menjadi dosa jariah dong.
Karena menunjukkan pada satu keburukan.
Maka kalau kita lagi ditanya ya tentang masa lalu kita.
Banyak istighfar sama Allah.
Astagfirullahaladzim dulu.
Nah gitu kan.
Jadi biar kita tuh kemudian.
Ya Allah, tutup aib ini.
Jangan sampai aib ini.
Aku ceritakan malah jadi orang tuh termotivasi berbuat aib ini gitu.
Ada pertanyaan, Ahilman.
Pertanyaan pribadi sebenarnya.
Misalnya kita ketemu teman lama, ya kan?
Yang tahu lah dulu kita kayak gimana.
Ah, Mila sekarang udah begini ya.
Ih, dulu mah kamu.
Karena kita bingung ya.
Aduh, kan udah gak nyaman nih.
Karena kita sudah berubah ya.
Iya, Masya Allah, makasih ya.
Doain ya mudah-mudahan istiqomah gitu.
Ya, kita memang tidak akan bisa gini.
Dalam bahasa sederhananya katanya.
Jangan mencari kemuliaan di tempat engkau dibesarkan ketika kecil.
karena orang tahu apa yang pernah kamu lakukan
Yang pernah kamu lakukan di masa kecil itu. Gitu.
Tapi jemputlah kemuliaan itu dengan engkau mengembara gitu ya.
Dengan engkau berjalan ke jalan yang jauh.
Dan saatnya engkau membuktikan bahwa engkau bisa berubah daripada keadaan yang waktu itu.
Ya kita kan gak bisa ke masa kecil kita.
yang mau berubah
enggak aku mau sekarang berubah
Ya udah, yang dia ingat adalah kita kita yang di masa lalu gitu.
Maka ya jangan sibuk juga menceritakan diri kita kepada orang lain.
Ya untuk apa juga.
Kita tuh kan tidak dituntut untuk lebih baik dari orang lain.
Kita ini hanya dituntut untuk lebih baik daripada hidup kita yang sebelumnya.
Kadang banyak orang yang suka salah ketika ingin jadi baik tuh karena biar orang tuh.
Biar aku lebih baik dari orang dong, masa dong gitu.
Padahal bukan itu patokannya.
Patokannya adalah agar kita lebih baik daripada sebelumnya.
Makanya kalau aib kita udah ditutup, fokus aja dengan kebaikan di waktu yang akan datang.
Sibukin diri aja.
Ya makanya sama dengan ayat yang tadi kan.
Sesungguhnya kebaikan itu bisa menghilangkan keburukan.
Maka sibukkan dengan kebaikan, kebaikan, kebaikan.
Sampai pada akhirnya keburukanmu di masa lalu itu akan ditutupi gitu.
Nah sekarang udah kamu tutupi nih, udah Allah tutupi nih.
Kamu buka, kan keterlaluan.
Termasuk juga kalau kita nih punya teman yang dulunya punya masa lalu gitu ya.
Sekarang dia udah berubah.
Ya jangan juga kemudian bilang.
Alah.

Ya setidaknya kan sekarang kita sudah berubah.
Lagi berubah ya. Lagi jadi.
Lagi jadi pengen soleh.
Lagi belajar juga ya Hilman ya.
Jangan, alah dakwah, kita juga tahu dulu gimana.
Nah, gitu biasanya kan gitu kan.
Itu kan jelek banget kan.
Ya, tapi kan kita tidak bisa menghentikan arus badai yang datang gitu.
Ya udahlah, bahwa itu adalah bagian bumbu dalam dakwah kita juga.
Ahilman, kita akan lanjutkan ke segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.

Di segmen terakhir ada pertanyaan begini nih misalnya.
Kita mengetahui aib atau kesalahan orang tua kita.
Tapi kadang-kadang karena mungkin kita merasa lebih tahu, lebih pintar, lebih paham ilmu begitu ya.
Bagaimana seharusnya kita mengingatkan orang yang lebih tua, orang yang kita hormati, apalagi orang tua sendiri. Bagaimana?
Yang pertama, tentu kita harus memilah milih waktu dan tempat yang lebih tepat untuk menyampaikan itu.
Ya bahkan bukan hanya ke orang tua ya.
Kepada siapa pun ketika kita ingin menasehati, terutama dengan tentang aib ya.
Ya harus kemudian juga berhati-hati.
Pilih tempat yang baik, pilih waktu yang tepat.
Termasuk mohon maaf, jangan menasehati orang lain di depan banyak orang.
Itu bukan menasehatinya.
Itu engkau sedang menjatuhkan harga dirinya.
Yang kedua, pinjam lisan orang lain.
Jika lisan kita terasa tumpul.
Untuk menasehati orang yang lebih tua dibanding kita.
Dan pilih juga orangnya yang Yang. Yang tepat.
Karena bagaimanapun ya kita tetap adalah anak dari orang tua kita.
Kadang tidak mudah menasihati orang tua.
Maka kita pinjam lisan orang lain yang amanah, yang arif untuk menyampaikan nasihat terhadap aib orang tua kita.
Yang ketiga tentu kekuatannya doa.
Banyak di antara kita menuntut orang untuk berubah, tapi kita lupa mendoakannya.
Padahal yang membolak-balikan hati adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Termasuk juga ketika seorang anak ingin cerita ke orang tua.
Misalnya anak ini punya aib.
Pengen cerita, tapi takut malu.
Kayaknya orang tua gak akan bisa paham dengan kondisi ini.
gak bisa terima mungkin misalnya
Ya maka pada akhirnya adalah doa itu adalah jawabannya kan.
Ya Allah, tutupi auratku, tutupi aib-aibku. Itu.
Itu potongan doa.
Dari yang doa diajarkan oleh Nabi.
Agar aurat kita, agar aib kita ditutup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya Allah, tutup aib-aibku, tutup aib-aibku.
Masya Allah ya.
Itu loh doa yang bisa mungkin kita baca ya.
Kapan saja ya.
Ya termasuk kalau kita sudah tahu punya aib.
Ya segera tutup aib itu dan perbaiki hidup kita.
Perbaiki hidup kita.
Insya Allah setiap kebaikanmu saat ini bisa menutupi keburukanmu di masa lalu.
Sebagai closing statement Ahilman.
Bagaimana kemudian kita sebagai seorang hamba yang penuh dengan kesalahan.
Dosa khilaf ini harus bersikap.
Dan kita mungkin melihat juga orang lain itu harus seperti apa.
Setiap kita pernah tenggelam dalam kesalahan.
Setiap kita pernah berbuat dosa, punya aib.
Tapi kita percaya bahwa Allah itu maha baik.
Allah selalu membuka pintu kesempatan kita untuk bertaubat.
Minta ampun kepada Allah.
Maka untuk kita yang pernah punya salah.
Segera bertobat kepada Allah.
Dan perbaiki semua kehidupanmu saat ini juga.
Agar kemudian Allah hantarkan kebaikan untuk dirimu.
Maka tutuplah aib kita.
Kemudian tutup aib orang lain.
Dan teruskan hadirkan kebaikan dalam hidup kita.
Kebaikan yang kita sibukkan terus akan meninggalkan keburukan kita dalam hidup ini.
Hilman, terima kasih atas insight-nya.
Mudah-mudahan bisa bermanfaat.
Bagi saya juga.
Dan insya Allah bagi para pemirsa Gapai Kemuliaan.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang tadi kita bahas bisa menjadi bekal bagi kita untuk menjalani kehidupan.
Dan menjadi hamba Allah yang jauh lebih baik lagi.
Amin ya rabbal alamin.
Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.